Terima kasih Anda masih bersama kami.
Mantan penyerang timnas Indonesia Patrick Wanggai.
Menjalani seleksi untuk bergabung dengan Persib Bandung.
Selain Patrich Wanggai, Persib Bandung juga membidik
Mantan bek timnas Indonesia Victor Igbonefo.
Persib Bandung mulai bergerak menyusun kekuatan baru.
menjelang musim liga satu dua ribu delapan belas
Salah satunya dengan menghadirkan mantan penyerang.
Timnas Indonesia dan Borneo FC, Patrick Wanggai.
Di sesi latihan tim Maung Bandung Senin pagi.
Walaupun masih berstatus pemain seleksi,
Namun kehadiran pemain 29 tahun itu diharapkan bisa mengatasi.
Persoalan lini depan Persib musim lalu.
Patrich Wanggai saat ini berstatus bebas transfer.
Setelah dilepas oleh Borneo.
Patrick pun mengaku antusias dengan peluang.
Bergabung dengan Persib Bandung.
Selain Patrich Wanggai,
Manajemen Persib juga ingin mendatangkan.
Mantan pemain timnas Indonesia lainnya, Victor Igbonefo.
Pemain naturalisasi ini bahkan ditargetkan.
Untuk bergabung pada bulan Januari mendatang.
Igbonefo akan menggantikan peranan bek asing.
Vladimir Vujovic yang memutuskan untuk hengkang.
Victor Igbonefo adalah sosok yang syarat.
Pengalaman di sepak bola nasional.
Pemain 32 tahun itu tercatat pernah memperkuat.
Persipura Jayapura, Arema Cronus, dan Pelita Jaya.
Dan musim lalu bermain untuk Nakhon Ratchasima.
Freddy Bangun, Bandung.